Mahkamah Konstitusi telah menolak permohonan Anies Muhaimin serta Ganjar Mahfud soal sengketa hasil Pilpres 2024.
Dalam putusannya, MK menyebut seluruh gugatan yang diajukan oleh pasangan nomor urut
Satu yakni Anies Muhaimin lantaran tidak beralasan menurut hukum.
Sedangkan salah satu gugatan yang diajukan kubu Ganjar Mahfud soal pembagian bansos di seluruh penjuru Indonesia.
Juga ditolak oleh Mahkamah Konstitusi.
Pasalnya pembagian bansos selama pemilihan presiden tidak beralasan menurut hukum.
Usai putusan MK, Wakil Ketua Tim Kampanye Nasional Ahmad Muzani menuturkan,
Melalui hasil putusan gugatan pemilu, secara sah Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Merupakan pasangan terpilih dalam Pilpres 2024 yang nantinya akan diresmikan oleh KPU pada 24 April.
Di mana pasangan 02, yakni pasangan calon presiden Haji Prabowo Subianto.
Bersama dengan Gibran Rakabuming Raka sebagai calon wakil presiden.
Dinyatakan sah sebagai Presiden Republik Indonesia dan Wakil Presiden Republik Indonesia.
Pemenang dalam Pilpres 2024 yang kemarin baru saja kita laksanakan.
Kami menghormati semua ikhtiar dan upaya yang diberikan atau yang dilakukan oleh pasangan 01 dan 03.
Untuk menempuh jalan keadilan, dan kami semua menjunjung tinggi atas hak konstitusi tersebut.
Sementara, calon presiden pemilu 2024 Anies Baswedan menemui Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Di Nasdem Tower, Jakarta Pusat, usai mengikuti sidang putusan sengketa hasil Pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Anies menyebut kedatangannya ini untuk bersilaturahmi dan menyampaikan
Bahwa amanat yang diberikan Ketua Umum Nasdem Surya Paloh di Pilpres 2024 telah dijalankan.
Selanjutnya, Anies akan mengunjungi DPP PKB dan DPP PKS untuk menyampaikan hal yang sama.
Dengan MK tadi sudah menyampaikan putusannya.
Maka sore ini saya bersilaturahmi dengan partai pengusung.
Mampir ke Pak Surya Paloh, Ketua Umum Partai Nasdem.
Habis ini saya ke PKB dan besok rencananya ke PKS.
Jadi menyampaikan kepada partai-partai pengusung atas amanat yang kemarin diembankan.
Amanatnya sudah dijalankan, prosesnya sudah sampai di ujung.
Jadi kemudian silaturahmi menyampaikan bahwa tugas sudah dijalankan.
Sementara calon presiden pemilu 2024 Ganjar Pranowo bersama ketua umum partai pendukung
Menyambangi kediaman Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri di Jalan Teuku Umar Menteng, Jakarta Pusat.
Ganjar mengatakan pertemuan membahas sejumlah hal.
Di antaranya sikap politik pasca putusan sengketa hasil Pilpres di MK.
Menurut Ganjar, sikap politik PDIP akan berada di luar pemerintahan.
Sementara tiga parpol pendukung lainnya yakni P3, Hanura, dan Perindo akan mengikuti.
Kalau saya melihat cara berpolitik, gaya berpolitik Bu Mega, saya kira iya.
Saya kira Bu Mega orang yang sangat tegas pada soal ini, pasti memberikan kesempatan kepada para pemenang.
Maka rasa-rasanya kalau saya melihat cara Ibu berkomunikasi, terjemahan bebas saya.
Kita tidak akan di sana, tapi kita menghormati. Kita akan menjadi partner yang baik, sehingga check and balances-nya akan berjalan.
Tadi menyampaikan pada kami, mereka ikut. Kini, pemerintah menyebut tengah
Menyiapkan transisi pemerintahan kepada presiden dan wakil presiden terpilih pasca putusan MK. Lalu, siapakah yang akan merapat mengambil kursi di pemerintahan atau justru tetap menjadi oposisi? Tim Liputan Kompas TV.